Partai Golkar adalah bagian dari pemerintahan mendatang.
Jadi pertama, pemerintahan ke depan adalah pemerintahan yang diusung oleh Partai Golkar.
Jadi ini adalah bagian Partai Golkar adalah bagian dari pemerintahan mendatang.
Jadi tentunya ini memperkuat konstruksi dan postur pemerintahan selanjutnya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.